Saya mau ke dokter dulu ya.
Kena keringet jadinya begitu.
Iya, kan kamu yang ngasih tau.
Maksudnya si Akum.
Kamu habis potong rambut.
Jadi ada rambut-rambut kecilnya nempel-nempel.
Alergi sama rambut.
Tahu ah, alergi sama rambut.
gak usah punya rambut sekalian doang
Kamu emosian sekali sih, Ceng.
Saya kan harus ganti oli.
Sudah tanggalnya ini.
Sebentar ya.
Bener apa kata Mak Mul.
Waalaikumsalam. Bu Dokter. Iya, wah, bukunya udah.
Kalau begitu kita permisi dulu.
Terus ini buku-buku yang lainnya bakal datang kapan, Pak Mul?
Kemungkinan minggu depan, Bu Dokter.
Akhirnya kita punya taman bacaan.
Ya, alhamdulillah ya, Kang.
Ini semua berkat Bu Dokter.
Enggak, ini semua tuh berkat warga.
Taman bacaan juga gak akan ada sampai sekarang.
Terus ini nanti rak-raknya dibikinnya mau kayak gimana, Kang Kos?
Ini Bu Dokter, sesuai permintaan Bu Guryola.
Jadi raknya teh disusun.
Nanti buku bukunya disusun sesuai jenisnya.
Novel, buku matematika, buku agama, sama buku Indonesia.
Jadi semuanya teh dipisah, nggak disatuin.
Iya, bagus kan? Bagus.
Maaf, apa nggak perlu ada kursi atau meja gitu?
Enggak, Sob. Soalnya kalau dipakai taruh kursi sama meja, ruangnya teh nggak muat.
Jadi enaknya bacanya di bawah pakai karpet gitu biar enak.
Terus nanti raknya ngerjain?
Kang Koswara sendiri.
Bukan, Bu Dokter. Ada namanya Kang Iping.
Dia tukang kayu, sekarang juga lagi ngerjain di kios saya.
Doi, si Jennifer udah kamu suruh belajar lagi sama Bu Yola?
Belum tahu, Kang Dadang.
Udah kamu suruh belum?
Suruh apa, Kang Dadang?
Suruh belajar sama Bu Yola.
Saya itu nanya, bukan nyuruh, Doi.
Oh, jadi nggak usah disuruh belajar sama Bu Guru Yola.
Bola.
Kalau nanti mau nyari rumah buat Sain.
Habis jemput Edward, pakai aja motornya.
Tapi jangan buat bonceng cewek ya.
Nggak pernah, Mak.
Oke, Kang Dadang.
Tapi jangan bikin saya pusing ya.
Ya terserah Kang Dadang.
Kita ngobrolin yang enak-enak, Doi.
Enak, Kang Dadang, rendang.
Atau kita ngomongin pepes ikan mas.
Aduh, alergi saya parah ini, Kang Dadang.
saya mau ke dokter kak dadang
Saya mau ke dokter dulu ya, Kang Dadang.
Mandi aja dulu.
Dulu saya udah mandi, Kang Dadang.
Maksudnya sekarang mandi. Sana.
Kan kita lagi duduk ngobrol.
Sekarang kamu pulang, kemudian kamu mandi.
Tadi pagi saya udah mandi sebelum Atem berangkat, Kang Dadang.
Ya mandi lagi.
Si Atem berangkat lagi, Kang Dadang.
Ih, Kang Dadang mah ada-ada aja.
Saya mau nanya deh.
Kalau kamu ngobrol sama si Akum, pernah emosi nggak dia?
Nggak pernah, Kang Dadang.
Saya nggak ngerti, muter-muter.
Iya, Kang Dadang.
Kadang nggak nyambung.
Memangnya dapat transferan dari Neneng banyak, Bos Idan?
Ya iyalah dong, begitu aja kok ditanya.
Paling sedikit 4 juta dong.
Astagfirullahaladzim.
Diam aja, Kang Asep.
Dia teh kekenyangan, Tang.
Maklum, nggak pernah jajan.
Kita ke taman bermain yuk.
Atau takut ditagih hutang sama tukang sayur bengek ini teh, Ip?
Terus kalau Aceng bagaimana?
Tadi nggak apa-apa.
Kalau Aceh ngomong sama kamu tuh bagaimana gitu?
Oh, Aceng mah biasa aja tukang dadang.
Ngomongnya pakai bahasa Indonesia.
Kuat-kuatin nggak ada orang.
Maksudnya itu si Aceng itu.
Kalau ngomong, maksudnya kalau ngobrol sama kamu jelas apa tidak gitu?
Jelas atuh Kang Dadang.
Kan suaranya keras.
Aduh, Kang Dadang, aduh.
Alerginya parah ini, Kang Dadang.
Saya mau ke dokter dulu ya.
Bingung kalau begitu.
sampai jumpa lagi
kalian semua ini